Sebelumnya, Indonesia Corruption Watch atau ICW melakukan penelusuran pengadaan barang dan jasa terkait aktivitas digital.
Dan pelibatan para influencer dalam sosialisasi program-program pemerintah.
Dari hasil penelusuran ICW menemukan ada anggaran belanja pemerintah pusat sebesar 90,45 miliar rupiah.
Untuk aktivitas digital yang melibatkan influencer antara 2017 sampai 2020.
Kritik tajam disampaikan oleh Indonesia Corruption Watch atau ICW dalam diskusi dengan topik pembahasan rezim humas.
Berapa Miliar Anggaran Influencer yang digelar secara virtual pada 20 Agustus lalu.
Dari hasil penelusuran yang diperoleh lewat situs LPSE Kementerian maupun lembaga pemerintah non-kementerian,
Peneliti ICW menemukan bahwa total anggaran belanja pemerintah pusat terkait aktivitas digital mencapai 1,29 triliun rupiah.
Sejak 2014 hingga 2020.
Temuan ini didapat.
Dengan menggunakan beberapa kata kunci, salah satunya influencer.
Dari hasil penelitian, aktivitas digital yang melibatkan influencer muncul mulai 2017.
Total anggaran belanja pemerintah pusat untuk aktivitas digital dengan melibatkan influencer mulai 2017 hingga 2020 mencapai 90,45 miliar rupiah.
Ya, kami tidak melihat secara spesifik ya, momentum apa yang kami gunakan, momentum apa yang kami lihat begitu.
Apakah pilpres, apakah omnibus,
Dan sebagainya, tidak.
Kami melihatnya secara umum dari tahun ke tahun, 2014 sampai 2020.
Begitu ada aktivitas pengadaan barang dan jasa apa saja.
Itu yang kami lihat.
Tetapi memang yang buat saya perlu dilihat juga.
Begitu ya, kami memang nggak menemukan banyak hal yang spesifik ke kebijakan tertentu terkait penggunaan influencer.
Temuan ICW terkait penggunaan anggaran tersebut di antaranya nilai penawaran sekitar 117 juta rupiah.
Yang disiapkan untuk pengadaan sosialisasi penerimaan peserta didik baru atau PPDB.
Sosialisasi ini melibatkan influencer media sosial Gritte Agatha dan Ayushita pada tahun anggaran 2019 Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Ada pula nilai pagu paket 5 miliar rupiah dari APBN tahun anggaran 2018.
Yang digunakan pemerintah untuk publikasi branding pariwisata melalui International Online Influencer Trip Paket 4.
Pengamat media sosial sekaligus pendiri Drone Emprit Ismail Fahmi mengatakan bahwa para influencer dituntut untuk dapat memahami konten.
Yang akan dibuat sebelum menerima pekerjaan.
Ini penting terutama terkait materi yang memuat pesan layanan masyarakat agar tidak menimbulkan kontroversi.
Ketika influencer diminta untuk mensosialisasikan program pemerintah,
Artinya ada jaminan bahwa konten yang diunggahnya akan diterima dengan baik oleh masyarakat.
Sehingga dana yang dibelanjakan pemerintah tidak sia-sia.
Yang kita butuhkan di sini adalah bagaimana kita memberikan literasi kepada publik.
Ngasih contoh, ini loh data-data. Kalau mau mengkritisi Omnibus Law, karena ini A, B, C.
Kasih edukasi ke mereka.
Kalau misalnya tidak sepakat dengan influencers, ada datanya. Ini lihat datanya seperti ini, berapa besar.
Jadi publik itu ngerti, jadi mereka cerdas.
Besarnya dana yang digelontorkan pemerintah untuk aktivitas digital, terutama yang melibatkan influencer, menuai kontroversi.
Bahkan sejumlah influencer belakangan menyampaikan permintaan maaf karena konten yang mereka buat justru tidak menarik simpati banyak orang.
Victor Pangaribuan, Andriawan Saputra, Jakarta.